Komisi 6 DPR meminta Presiden Jokowi turun tangan dengan memecat Menteri Negara BUMN Rini Sumarno pasca rekaman pembicaraannya dengan Dirut PLN Sofyan Basir beredar.
Komisi 6 mencium adanya kong kali kong yang melibatkan keluarga Rini Sumarno pada proyek di perusahaan BUMN termasuk PLN.
Anggota Komisi 6 DPR Bowo Sidik Pangarso meminta polisi dan KPK menyelidik isi percakapan antara Rini Sumarno dengan Sofyan Basir.
Menurut Bowo, rekaman pembicaraan tersebut semakin menguatkan dugaan adanya praktek nepotisme yang dikendalikan keluarga Rini pada perusahaan dan proyek BUMN.
Selama 3 tahun ini, Menek BUMN Rini Sumarno ditolak hadir pada rapat Komisi 6.
Dengan beredarnya rekaman percakapan ini, DPR akan memanggil Rini untuk meminta penjelasan soal maksud percakapan tersebut.
Buat saya bukan soal apa pun, tetapi jelas sekali di situ ada pelanggaran.
Terhadap Undang-Undang Nomor 28 Tahun 1999 tentang KKN, di mana di situ tidak boleh ada nepotisme.
Jelas di sini ada permainan di dalam bisnis Pertamina PLN yang dilakukan oleh Bu Rini dan kakak-kakaknya.
Dan saya yakin Presiden mungkin akan mengganti Bu Rini supaya tidak ada perkiraan persepsi negatif bahwa ini bagian dari tahun politik, kepentingan politik.